Perkuatan ekonomi dalam negeri pun menjadi salah satu fokus pemerintah.
Termasuk menggenjot belanja infrastruktur dan juga mendorong deregulasi di daerah.
Namun perekonomian Indonesia masih dibayangi oleh ketidakpastian ekonomi global.
Insight kali ini akan mengulas tentang proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia untuk tahun 2017.
Termasuk peluang serta tantangannya.
Bersama saya, Desi Anwar.
Ya, tahun 2017 ini pertumbuhan ekonomi Indonesia masih dibayangi ketidakpastian ekonomi global.
Meski target ekonomi dalam APBN 2017 mengalami penurunan.
Secercah optimisme masih ada bagi ekonomi Indonesia.
Atau hampir setara dengan capaian tahun 2016.
Ekonomi Indonesia tahun 2017 masih akan bergantung pada sektor konsumsi rumah tangga.
Perbaikan realisasi investasi, perbaikan sektor fiskal,
Dan juga peranan kredit perbankan yang masih lemah penyerapannya.
Namun Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2017.
Karena struktur perekonomian yang lebih kuat dan berkualitas.
Selama ini tekanan inflasi lebih banyak dipengaruhi oleh gangguan pasokan dan distribusi pangan.
Termasuk kebijakan strategis pemerintah Administered Crisis.
Namun Bank Indonesia mengkhawatirkan laju inflasi tahun depan bakalan naik akibat anomali iklim.
Yang bakal berdampak pada kenaikan harga kebutuhan pokok.
tak hanya itu kenaikan tarif listrik sembilan ratus w bakalan naik tahun depan
Bakal naik tahun depan diperkirakan.
Bisa berdampak kepada kenaikan harga bahan pangan.
Target nilai tukar pemerintah tahun 2017 sebesar Rp13.300 per dolar Amerika Serikat.
Atau lebih rendah dibandingkan tahun 2016 sebesar Rp13.500 per dolar Amerika Serikat.
Meski diproyeksi lebih rendah, tekanan rupiah akan berasal dari rendahnya pendalaman pasar keuangan domestik.
Ketergantungan pada valas, kinerja ekspor impor, dan minimnya aliran devisa hasil ekspor.
Tak hanya itu, pergerakan nilai tukar juga masih akan dibayangi oleh
Ketidakpastian ekonomi global, terutama pasca Brexit, pemilu Amerika Serikat, dan rebalancing ekonomi Tiongkok.
Target lifting minyak tahun 2017 ditetapkan sebesar 815 ribu barrel per hari.
Atau turun dibandingkan target tahun 2016 sebesar 820 ribu barrel per hari.
Di mana pemerintah mengklaim target tersebut sudah tercapai di akhir tahun 2016.
Selain itu, keputusan negara-negara pengekspor minyak dalam OPEC.
Yang akan memangkas produksinya sebesar 1,2 juta barrel.
Tidak membuat pemerintah Indonesia bergeming.
Di mana asumsi minyak atau ICP masih ditetapkan sebesar 45 dolar per barrel.
Pemerintah menargetkan tingkat pengangguran terbuka atau TPT pada tahun 2017.
Ada di rentang 5,3 hingga 5,6%.
Meskipun pemerintah mengklaim angka pengangguran pada 2016 adalah yang terendah.
Yakni 5,5%.
Pemerintah akan fokus mendorong pendidikan vokasi.
Agar mendapatkan tenaga kerja yang terampil dan terlatih.
Siap kerja untuk memenuhi kebutuhan industri.
Tetapi investasi khususnya di industri padat karya perlu direalisasikan.
Sukses program amnesti pajak telah memberikan kepercayaan kepada investor dan dunia usaha.
Memberikan ruang fiskal yang lebih baik untuk belanja infrastruktur yang lebih agresif.
Tak hanya itu, setelah menggulirkan 14 paket kebijakan ekonomi,
Pemerintah akan fokus pada deregulasi di daerah.
Secara keseluruhan, perekonomian Indonesia akan semakin menjanjikan di tahun depan.
Dan semakin membaik.
Desyari Tonang, Jakarta.
Iya, pemerintah memang telah menetapkan target pertumbuhan ekonomi Indonesia 5,1%.
Lalu apa saja strategi pemerintah untuk dapat menjaga pertumbuhan ekonomi?
Sesuai target di tengah kondisi ketidakpastian ekonomi global.
Berikut cuplikan perbincangan saya bersama Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Nah, bicara mengenai belanja, ini mau lihat di dalam lebih kerangka ke economic outlook.
Ke depan, apalagi ya nanti tahun 2017, apalagi dengan ada Donald Trump.
Yang nanti mungkin ada konstelasi baru lah.
Di mana aliansi-aliansi seperti ya TPP, forget it lah, mungkin nanti perang dagang dan lain sebagainya.
Nah, Indonesia sendiri, Bu Ani tadi bicara mengenai middle income trap.
Bagaimana kita bisa mau tidak mau keluar dari stagnasi.
Itu sendiri ke depan, apalagi kita kan tidak harus bergantung kepada komoditas kita.
How do you see kita ke depan harus bagaimana? Apa yang perlu kita ciptakan?
Pertama klarifikasi, Indonesia nggak stagnan karena tumbuh 5,1 berarti kita tidak stagnan.
Kita ada growth yang memang dimunculkan atau yang berasal dari sumber dari dalam negeri.
Maupun yang dari sumber.
Dari luar negeri, entah luar negeri itu capital flow atau ekspor dan impor.
Meskipun kita lihat ekspor import masih weak.
Karena tadi retorika di level global dari perekonomian terbesar dunia yaitu Amerika.
Dan perekonomian kedua terbesar yaitu RRT dan perekonomian terbesar ketiga Eropa.
Ekonomi terbesar keempat Jepang, semuanya punya engine-engine of growth gede ini.
Menghadapi persoalan di dalamnya.
Jadi untuk Indonesia bisa menjaga momentum pertumbuhan ekonomi pada saat lingkungannya tadi sangat tidak kondusif.
Atau tidak pasti, maka kita harus menciptakan kepastian lebih di dalam.
Maka tadi strateginya, kalau kita lihat globalnya lemah, maka dalam negerinya harus kuat.
Dalam negeri itu pelakunya kan tiga, yaitu masyarakat dalam bentuk consumption activity.
Government, baik dalam bentuk consumption maupun investment, dan private sector.
Nah, kalau kita lihat dari sisi ketiga ini, masyarakat consumption selama ini bisa tumbuh sekitar 5,5.
Selama inflasi kita bisa jaga dan selama kita mampu untuk menjaga daya belinya.

maka maka kita bisa menjaga daya belinya
Masyarakat punya confidence dan kita lihat sekarang sentimen positive confidence rasanya cukup baik.
Meskipun dalam situasi yang sesudah post Trump.
Jadi belanja dalam hal ini positif lah.
Pemerintah juga akan melakukan APBN yang kredibel tadi.
Defisitnya 2,4 yang kita lakukan untuk 2017.
Rasanya cukup tinggi tapi tidak terlalu rendah.
Cukup untuk memberikan stimulasi tapi tidak menimbulkan persoalan kredibilitas.
Tahun depan ini mungkin beberapa positive side-nya adalah.
Itu adalah perbankan konsolidasi karena non performing loan-nya agak meningkat dengan komoditas yang jatuh.
Tahun ini kita harapkan tahun depan sudah mulai pick up lagi.
Perusahaan-perusahaan yang selama ini juga terpukul oleh komoditi maupun ekspor yang lemah.
Mereka juga mengurangi ekspansi investasinya.
Tapi sesudah 2 tahun mereka mungkin sudah mulai konsolidasi.
Dan kalau melihat ekonomi Indonesia dan beberapa di kawasan ASEAN cukup positif.
Mereka juga akan melalui ekspansi investasi.
Jadi capital market kita termasuk mungkin yang among the most rewarding.
Jadi kebutuhan dan kapasitas untuk issuance apakah dalam bentuk obligasi, apakah.
Saham ataukah right issue masih akan bisa diterima dari sisi masyarakat kita.
Saving ratio kita cukup tinggi, meskipun presiden meminta lebih tinggi lagi.
Kalau kita bandingkan seluruh global, Indonesia sudah relatif cukup tinggi.
Jadi dari sisi itu kita punya semua faktor atau ingredient yang bisa menjaga momentum pertumbuhan.
Rely on dalam negeri.
Konsistensi kebijakan pemerintah, reform tetap dilakukan.
Saya rasa itu akan menjadi tema paling penting untuk 2 tahun ke depan dari Presiden Jokowi.
Tapi untuk Indonesia sendiri, sektor-sektor yang paling viable ya untuk kita bangunkan.
Khususnya dari segi manufacturingnya itu apa apa saja mungkin yang bisa jadi kekuatan kita.
Sehingga kita juga tidak harus terlalu repot repot bersaing dengan negara tetangga kita.
Apalagi itu masuk dalam MEA kan sekarang. Menurut Bu Ani.
Pertanian, kehutanan, perkebunan, kita punya lahan, kita punya track record.
Tapi tentu productivity masih cukup perlu diperbaiki.
Oleh karena itu berbagai kebijakan untuk menaikkan jumlah.
Apakah itu dalam bentuk bantuan, dalam bentuk subsidi pupuk, benih.
Kemudian pembukaan irigasi, membuka sawah.
Saya rasa itu dilakukan.
Kalau kita bicara sektor konstruksi.
Karena adanya infrastruktur dan perumahan.
Jangan lupa bahwa pemerintah juga punya target perumahan yang sangat ambisius.
Itu paling tidak tertolong.
Sektor manufaktur barangkali yang paling tough dari sisi kompetisinya.
Dibandingkan dengan negara-negara ASEAN lain, bahkan di luar ASEAN.
Seperti Bangladesh, even Nepal juga sekarang menjadi player.
Sektor yang sangat tinggi pertumbuhan ekonomi.
Even dalam situasi seperti ini adalah jasa.
Jasa keuangan, jasa transportasi, jasa dari sisi itu tadi telekomunikasi.
Ini adalah the new sector yang akan disebutkan.
Pariwisata juga kan, kreatif.
Telekomunikasi yang lain.
Saya rasa akan menjadi sesuatu yang sangat luar biasa.
Ya, penerimaan pajak daerah yang masih terbatas juga menjadi fokus.
Pemerintah. Nah, apa saja strategi untuk mendorong pertumbuhan ekonomi daerah?
Simak pembahasannya sesaat lagi.
Kembali bersama Insight dan kita.
Masih mengulas mengenai proyeksi ekonomi Indonesia.

Perekonomian daerah juga tentunya menjadi fokus pemerintah.
Dalam APBN 2017, pemerintah mengalokasikan Rp764,9 triliun.
Untuk belanja transfer ke daerah dan juga dana desa.
Menteri Keuangan Sri Mulyani juga memastikan pemerintah.
Akan konsisten menjalankan reformasi kebijakan pajak.
Baik di tingkat nasional maupun daerah.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi daerah.
Bicara mengenai ini kan Indonesia sangat sangat besar ya.
Perekonomian daerah, Bu Ani, ini menjadi concern Anda juga.
Bagaimana misalnya meningkatkan kapasitas daerah.
Juga menciptakan pendapatannya dari masing-masing daerah.
Sehingga tidak terlalu banyak ya tergantung pada pusat misalnya.
Bu Ani melihat bagaimana Indonesia sudah lebih banyak mungkin daerah-daerah.
Yang memang dari segi kapasitas, dari segi kreativitas.
Mereka bisa menciptakan lapangan kerja di daerah sendiri.
Dan juga industri industri bagaimana?
Antar pulau tentu berbeda-beda.
Karena pulau yang sangat lebih sensitif terhadap komoditas.
Seperti Kalimantan, Papua, to some extent Sumatera.
Itu sangat terpengaruh oleh harga komoditas.
Jadi diversifikasi ekonominya diperlukan.
Sulawesi adalah yang paling healthy dan.
Tentu Bali, Maluku is a different thing.
Dan Jawa selalu ini sebagai backbone.
Karena dia pun lebih diversify dari sisi ekonominya.
Saya rasa kalau dari sisi kapasitas dari local government, pemerintah daerah.
Dan yang bagus dari keseluruhan demokrasi dan desentralisasi ini.
Kita memunculkan banyak sekali pemimpin pemimpin daerah yang kreatif.
Presiden Jokowi adalah dari pemimpin daerah, Ibu Risma.
Atau sekarang di Banyuwangi Pak Wali Kota.
Beberapa tempat itu memunculkan ide dari.
Leaders yang dipilih masyarakat.
Dan mereka betul-betul reform, ambisius.
Dan mereka sangat memiliki leadership yang luar biasa.
Saya rasa itu adalah suatu cerita baik.
Karena kemudian dia bisa dicontoh.
Meskipun ada saja provinsi atau kabupaten yang memang sangat.
Capture dari elitnya.
Itu luar biasa sangat besar.
Yang kemudian mengurangi kemampuan mereka untuk menjadi kreatif.
Dari sisi pendapatan daerah.
Pajak daerah memang selama ini masih sangat terbatas.
Tapi mereka mendapatkan seperti dana bagi hasil.
Kita perlu untuk terus mereform dari sisi kebijakan pajak.
Baik nasional maupun daerah.
Agar ada kedekatan dari penerimaan daerah itu.
Sehingga mereka juga memiliki lebih banyak resource.
Untuk bisa menjalankan fungsinya.
Saya rasa itu daerah yang area yang kita akan lihat.
Sebagai salah satu agenda reformasi dari sisi perimbangan keuangan pusat dan daerah.
Tapi Anda secara keseluruhan melihat bahwa penggunaan dana yang dialokasikan untuk daerah itu.
Bervariasi, ada yang memang sangat responsible yang saya katakan tadi.
Pemimpin-pemimpin daerah yang tidak hanya menggunakan dana yang transfer dari pusat.
Tapi juga dananya mereka sendiri secara kreatif.
Secara akuntabel, efisien.
Ada yang menurut saya kapasitasnya masih sangat terbatas.
Sehingga perlu untuk support.
Saya rasa peranan pemerintah adalah menciptakan apa yang disebut.
Jadi budget yang tidak hanya berdasarkan saya butuh sekian.
Jumlah pegawai negeri kita sekian.
Luas tanah saya sekian, saya perlu tambahan duit sekian.
Tapi mereka betul-betul deliver.
Apakah itu dari sisi growth, employment,
Dari sisi kemiskinan menurun.
Dan itu dipakai oleh kita untuk sebagai indikator untuk memberikan insentif.
Secara keseluruhan kalau tidak salah kan gini rasio kita kan ada kemajuan.
Tapi ke depannya Bu Ani, kita akan bisa mampu.
Misalnya memberikan, menciptakan equality atau economic distribution yang jauh lebih baik.
Kita kan punya target-target ya, SDGs, Sustainable Development Goals.
Mengurangi kemiskinan dan lain sebagainya.
We're on the right track untuk itu atau
Saya rasa policy pemerintah selama ini dari sisi baik yang direct seperti belanja.
Yang semuanya sangat mempengaruhi yang tadi disebutkan Gini ratio.
Ketimpangan maupun sosial ekonomi, kemiskinan.
Kemudian policy-policy pemerintah dari sisi good governance, anti corruption.
Itu juga sangat penting, SDG termasuk di dalamnya.
Kita bicara tentang climate change, mungkin ini area yang di mana kita perlu untuk.
Combine lebih banyak lagi dari sisi kehutanan, kelautan, energi.
Karena dia adalah transport yang merupakan sumber dari.
Tapi potensinya luar biasa bagi Indonesia.
Jadi policy pemerintah dari sisi direction itu tidak hanya konsisten.
Dari sisi dalam negeri, tapi juga konsisten dengan agenda global.
Apakah kita bicara tentang SDG atau kalau kita bicara tentang financial inclusion.
Itu semuanya masih konsisten dengan yang kita bisa lakukan.
Dan memastikan setiap peser uang yang kita miliki memang dialokasikan semestinya ya.
Tidak dihabis-habiskan. Mungkin terakhir Bu Ani, ke depan 2017 bagaimana pertumbuhan kita?
Apa kira-kira the best scenario untuk angka pertumbuhan pembangunan?
Saya rasa persoalan untuk 2017 lebih kepada tadi.
Bagaimana pemerintah akan menjaga konsistensi policy dan menggunakan resource-nya.
Untuk tadi menciptakan perkuatan dari sisi domestic factornya pada saat kita mengantisipasi.
Bahwa environment globalnya akan masih menimbulkan risiko.
Jadi 2017 saya rasa cukup optimistic, namun cautious.
Ya, pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2017 ini masih dibayangi kondisi ketidakpastian politik dan ekonomi global.
Sejauh mana peluang perekonomian Indonesia, kita akan ulas lebih dalam lagi bersama narasumber.
Yang akan hadir di studio sesaat lagi, tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight, pelemahan ekonomi global menyebabkan turunnya nilai perdagangan internasional.
Yang berdampak juga pada lambatnya pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Nah, di tengah ketidakpastian politik dan ekonomi global ini, Indonesia tentu harus bekerja keras ya.
Menggenjot perekonomian dan pembangunan, dan juga tentu pemerataan kesejahteraan.
Nah, bagaimana peluang perekonomian Indonesia ke depan?
Dan apa saja tantangan yang akan dihadapi dalam meningkatkan pertumbuhan ekonomi untuk tahun ini?
Kita akan membahasnya bersama seorang guru besar tamu Australia National University, Chatib Basri.
Dan tentu saja tidak asing lagi bagi kita ya, Pak Mas Deddy, apa kabar?
Dulu bagian dari pemerintahan Indonesia juga sebagai pembuat kebijakan.
Tapi sekarang tampaknya sudah kembali sebagai pengamat dan juga sebagai seorang akademisi.
Ini enaknya di mana ngomong-ngomong Dede, lebih sebagai seorang pengamat yang mengobservasi.
Atau yang
Kalau suruh pilih, kalau suruh pilih lebih enak di luar pasti. Karena lebih bebas pasti ya. Iya.
Dan ini juga ya bisa mengamatinya dengan jauh lebih objektif.
Nah, Bung Dede, kita lihat ya kalau tahun 2016 ini kan tantangan kan cukup berat ya.
Dan tampaknya tahun 2017 ini tantangan ini masih akan berlanjut.
Oleh sebab itu juga Indonesia dan dunia global sempat merevisi turun ya pertumbuhan kita.
Menurut Bung Dede, angka-angka proyeksi target untuk tahun 2017 ini bagaimana?
Ini terlalu optimistis atau sebenarnya kita banyak peluang yang kita bisa dapatkan?
Mungkin begini Desi, sebelum kita bicara mengenai angka, mungkin kita juga perlu tahu mengenai konteksnya.
Ada sesuatu yang membedakan antara situasi saat ini dengan apa yang terjadi 2-3 tahun lalu.
Saya kira dunia saat ini memasuki satu pola yang disebut sebagai new normal.
Karena harga komoditi yang tinggi itu sudah tidak lagi bersama negara negara berkembang.
Harga minyak yang tinggi sudah tidak lagi bersama negara berkembang.
The Fed itu mulai melakukan kebijakan untuk menaikkan.

Kemudian juga situasi di Eropa itu juga masih sulit.
Di Jepang juga masih sulit.
Dan yang lebih penting lagi sebetulnya China masuk kepada new normal.
Dalam kondisi seperti ini sebetulnya kita tidak bisa lagi menggunakan patokan yang ada di masa lalu.
Nah, karena itu kita harus taruh Indonesia juga di dalam konteks ini.
Karena kalau tanpa itu maka kita akan membuat seolah olah Indonesia itu terlepas dari apa yang terjadi di dalam situasi global.
Mungkin kita mesti melihatnya begini.
China itu akan menjadi faktor penting buat kita karena dia masih mengalami perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Amerika dengan kenaikan bunga Fed itu akan membuat negara-negara berkembang mengalami tekanan.
Sehingga mau tidak mau Bank Indonesia itu tidak punya ruang banyak untuk menurunkan bunga lagi.
Di sisi lain, ruang satu-satunya ruang yang kita bisa harapkan itu adalah fiskal.

jadi kita bisa menanggung pajak
Situasi seperti ini penerimaan pajak pun agak sulit diharapkan.
Berarti ruang untuk ekspansi fiskal di 2017 juga terbatas.
Jadi ekspor agak sulit, investmentnya sulit, ruang untuk fiskalnya terbatas.
Satu-satu harapan adalah konsumsi rumah tangga.
Karena rasanya sulit sekali untuk berharap pertumbuhan ekonomi bisa sampai di atas 5,5.
Walaupun kita sebenarnya butuh lebih itu ya.
Untuk menciptakan lapangan kerja.
Ini ada hal yang menarik karena tahun lalu dan sampai tahun 2017 ini kan tax amnesty itu diharapkan untuk ya bukan saja lebih untuk inilah mengisi lubang-lubang dari APBN yang semakin lama semakin susut kan.
Apalagi sekarang juga daerah juga menuntut untuk mendapatkan.
Transfer dari pemerintah pusat.
Nah, kira-kira terus terang Bung Dede, ini tax amnesty program ini bagaimana Anda menilainya?
Karena setelah yang pertama itu kan cukup sukses.
Tapi gaungnya yang bagian kedua dan mungkin nanti bagian ketiga itu tampaknya kurang ini ya, kurang bergairah ya.
Sebetulnya mungkin penjelasannya begini.
Kalau buat masyarakat yang asetnya, hartanya kecil.
Jadi saya kira yang besar-besar itu sudah melakukan di periode pertama.
Sehingga praktis di periode kedua dan ketiga itu mungkin yang kecil-kecil karena rate-nya jauh lebih tinggi.
Tapi satu hal yang mungkin saya perlu sampaikan di sini begini.
Yang menarik untuk dilihat adalah tax amnesty dari segi tebusan itu angkanya cukup fantastis.
Tapi dari segi repatriasi.
Repatriasinya hanya 140, tapi bukan hanya itu.
Dari total penerimaan pajak tidak meningkat banyak.
Aneh sebetulnya karena tax amnesty-nya berhasil, tetapi total penerimaan pajak kita itu tidak meningkat.
Jadi apa yang terjadi?
Sehingga keberhasilan tax amnesty terjadi at the expense dari normal tax.
Karena itu saya melihat ke depan yang paling penting adalah apakah tax amnesty ini berhasil untuk meningkatkan.
Sekarang ada 500 ribu pembayar pajak.
Betul, ya. Jadi kalau tax base-nya bisa diperluas.
Maka mungkin harapannya 2017 itu penerimaan pajaknya naik.
Tetapi kalau dari angka yang lalu ketika periode pertama.
Itu tambahan pembayar pajak barunya hanya sekitar 20 ribu.
Mungkin ini harus yang lebih digenjot lagi.
Dan reformasi perpajakan ini juga harus betul-betul diimplementasi ya, Dede.
Saya kira kuncinya adalah di situ.
Apakah nanti reform di dalam pajaknya bisa dilakukan untuk memperluas basis pajaknya.
Menurut Anda, langkah langkah yang dilakukan oleh Menteri Keuangan kita.
Kembali Bu Sri Mulyani, ini bagaimana?
Bagus, baik dan memberikan sinyal yang positif.
Oke, satu hal penting ya, ini juga terkait dengan apa yang terjadi.
Saya kira beberapa bulan lalu ketika ada aparat pajak yang ditangkap oleh KPK.
Ya. Saya kira ini adalah satu hal yang penting.
Karena di satu sisi pembayar pajak itu bersedia untuk membayar pajak kalau trustnya ada.
Jadi saya kira reform itu juga harus dimulai.
Bukan hanya dari revenue collection menuntut orang untuk bayar.
Tetapi juga untuk.
Melakukan memberikan kepercayaan bahwa uang yang dibayar itu digunakan dengan baik.
Dan ini saya kalau nggak salah ada sekitar 2 minggu lalu.
Di mana Menteri Keuangan itu melaunch tim reformasi pajak ya.
Dan saya berharap bahwa ini juga dilakukan bukan hanya untuk revenue collection.
Sehingga orang kemudian merasa ya memang saya bayar pajak itu ada manfaatnya.
Uangnya nggak dipakai hanya untuk korupsi gitu.
Dan kita lihat sosok Sri Mulyani adalah seorang yang memang dianggap cukup tegas ya.
Khususnya dalam.
Punya track record untuk itu.
Punya track record dan juga memang punya komitmen untuk melakukannya.
Ada beberapa kebijakan, paket kebijakan yang sudah dikeluarkan kalau tidak salah.
Sekarang sudah nomor 14.
Saya juga udah cukup banyak.
Menurut Anda setelah 2 tahun ya dijalankan.
Apa yang bisa kita pelajari dari paket paket kebijakan ini?
apakah cukup banyak
Cukup untuk menggairahkan khususnya kalangan usaha untuk jauh lebih ya tertarik.
Apakah itu menanamkan modalnya atau membuka bisnis.
Dan juga memudahkan iklim usaha di Indonesia.
Saya kira ada dua hal di sini ya.
Yang pertama kita harus melihat, kalau ditanya apakah paketnya baik, jawaban saya iya.
Itu apakah itu yang dibutuhkan? Jawaban saya iya.
Persoalannya adalah timing.
Paket-paket yang dikeluarkan oleh pemerintah itu baru punya impact mungkin 2-3 tahun sejak di launch.
Kenapa? Karena fokusnya adalah infrastructure, fokusnya kemudahan berusaha, fokusnya apa namanya streamlining regulation ya.
Itu sesuatu yang bagus dan kita perlukan.
Tetapi pertanyaannya begini, dunia usaha itu tidak akan mau expand kalau permintaannya tidak ada.
Demand itu harus betul.
Demandnya tidak ada.
Ini saya kasih contoh ya.
Bank Indonesia sudah menurunkan bunga.
Kenapa? Karena penjelasannya sederhana.
Buat apa orang pinjam dari uang dari bank?
Kalau permintaannya tidak ada.
Kalau yang minta nggak ada.
Karena itu di dalam short term, paket ini harus di-combine dengan meningkatkan daya beli.
Nah, ini sebetulnya bukan resep yang baru.
Dilakukan, 2008 dilakukan, 2005 dilakukan.
Apa yang bisa dilakukan?
Itu tingkatkan daya beli.
Caranya ini bisa dilakukan dengan intervensi pemerintah.
Misalnya, bikin itu proyek padat karya.
Seperti proyek proyek infrastruktur.
Tapi yang sederhana aja.
Suruh bikin jalan desa, suruh bersihin kali, ya, kemudian dia dapat uang 3 bulan.
Kalau orang, terutama orang penduduk miskin, kalau dia dapat uang, dia pasti akan spend.
Dia tidak akan tabung uang itu.
Atau kalau di masa yang lalu bikin yang namanya program cash transfer dengan conditional cash transfer.
Ketika orang punya uang, dia akan minta.
Ketika ada permintaan, maka perusahaan akan mulai melakukan ekspansi.
Ya, dalam hal ini memang harus pemerintah yang menggerakkan ya.
Aktivitas roda perekonomian ya.
Menarik sekali, kita istirahat sebentar, Bung Dede.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini mengenai pembahasan tentang pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Serta juga dinamika perekonomian global.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan pembahasan mengenai pertumbuhan ekonomi Indonesia.
saya masih ditemani oleh guru besar tamu australian national university africanortunate institute

ANU.

Dede, kalau kita tadi sebutkan ya, pemerintah perlu istilahnya menciptakan aktivitas perekonomian.
Kalau bisa dalam skala yang sangat besar karena ini akan menciptakan perputarannya uang sehingga masyarakat juga pendapatannya bertambah.
Oleh sebab itu belanjanya juga bertambah sehingga meningkatkan demand.
Nah, untuk infrastruktur ini salah satu yang pemerintahan Jokowi betul-betul ingin menerapkan.
Dan jumlah untuk belanja infrastruktur juga ditingkatkan. Tapi implementasinya setelah 2 tahun ya, kira-kira bagaimana?
Dan apa yang kita harapkan ya tahun ini dalam pembangunan infrastruktur itu sendiri? Oke.
Yang penting mungkin kita pahami adalah problema apa di dalam infrastruktur ya.
Banyak orang yang menganggap bahwa isu utamanya itu adalah financing.
Itu sebagian betul.
Tetapi sebetulnya problem utama di dalam infrastruktur kita itu adalah pengadaan lahan.
Itu yang pembebasan lahan.
Itu banyak sekali sebetulnya investor yang mau taruh uang karena infrastruktur di Indonesia itu menguntungkan. Ya.
Demandnya tinggi, kualitas yang ada sekarang itu relatif buruk, sehingga kalau buat infrastruktur itu mesti laku.
Tetapi pertanyaannya adalah pembebasan lahan ini prosesnya seperti apa?
Dan ini selalu makan waktu.
Selalu makan waktu.
Bisa saya ambil contoh misalnya salah satu power plant di Jawa Tengah.
Itu it cost us hampir 10 tahun hanya untuk pembebasan lahan.
Kalau mau bikin jalan, apakah itu tol atau jalan mobil, ya kendaraan, itu pembebasan lahan jadi.
Nah, untungnya itu ada satu undang-undang yang sudah di approve, disetujui tahun 2012.
Dan itu butuh waktu penyesuaian sekitar 2 tahun sehingga fully enacted itu 2015.
Di mana kalau ada dispute mengenai land price bisa disettle melalui pengadilan.
Ini akan membantu mempercepat.
Tetapi sekali lagi soal pembebasan lahan ini adalah isu yang kita harus address pertama.
Kemudian yang kedua tentu berkaitan dengan regulasi.
Pemerintah betul melakukan deregulasi, tapi sayangnya banyak obstacles atau hambatan berkaitan regulasi itu bukan ada di pemerintah pusat.
Tapi adanya di pemerintah daerah.

Dan pemerintah daerah itu di luar kontrol.
dan pemerintah daerah itu diluar konteks
Sendiri melihat kualitas pembelanjaan di daerah itu seperti apa?
Kita spend 200 triliun, uangnya ada di daerah dan pemerintah pusat nggak bisa kontrol.
Karena sekali uang itu sudah ditransfer.
Iya, mereka terserah bupatinya.
Ada hak mereka.
Jadi sebetulnya desain mekanisme yang dibutuhkan itu ya harus ada kalau uang juga sudah dikasih.
Kontrol apa yang tetap bisa dilakukan?
Apakah kalau nggak di disburse uangnya ditahan dulu.
Mekanisme seperti itu.
Karena kalau tidak, kemarin pemerintah pusat mengalami persoalan karena apa namanya di dalam budget kekurangan.
Sementara uang di pemerintah daerah itu cukup banyak.
Saya ambil contoh lagi dana desa.
Dana desa itu jumlahnya besar sekali.
Tapi sekali uang itu ditaruh di desa, terus mau dibikin kontrolnya seperti apa?
Padahal yang tadi saya katakan misalnya proyek padat karya itu sepenuhnya bisa dilakukan melalui dana desa.
Jadi isunya bukan uang, tetapi bagaimana implementasi di lapangan di dalam proyek itu.
Dan ya kontrol terhadap penggunaan budget itu sendiri.
Walaupun terus terang kita melihat ada beberapa daerah yang baik ya dalam pengelolaannya.
Sehingga bahkan pertumbuhannya juga melebihi misalnya daripada Jakarta.
Misalnya dari segi besarannya.
Ini menarik mengenai dana desa itu sendiri ya.
Karena salah satu yang saya lihat Pak Presiden Jokowi inginkan itu adalah menurunkan gini rasio kita ya.
Kita ingin supaya Indonesia itu bukan saja tumbuh, tapi juga pemerataan dengan pertumbuhan dengan kualitas yang inklusif, yang lebih adil lah istilahnya.
Apa kira kira yang masih perlu dilakukan untuk mengimplementasikan pengurangan kemiskinan dan juga pemerataan?
Saya bicara dari dana desa dulu ya.
Saya kira semua orang itu sepakat dengan gambar besarnya.
Kalau uang ditaruh ke desa, itu akan ada proyek yang bisa di jalan memberikan income buat orang di desa.
Tetapi persoalannya adalah dalam implementasi.
Saya ambil contoh misalnya begini.
Orang-orang di desa itu tidak pernah punya pengalaman untuk pegang uang 1 miliar.
They don't know how to do bookkeeping.
Shipping, dia nggak tahu bagaimana caranya harus nyimpan receipt.
At the end of the day, audit BPK datang, nggak ditemukan alat apa namanya bukti-bukti pengeluaran.
Mereka kemudian disalahkan kasus korupsi.
Orang takut untuk spend uang.
Ini yang terjadi dengan BOS dulu.
Jadi sebetulnya butuh waktu untuk ini bisa diimplementasikan.
Dan harus ada fasilitator yang membantu, selalu mendampingi.
Dulu itu dilakukan melalui PNPM.
Di mana fasilitatornya ada.
Diajarkan untuk governance-nya.
Sekarang PNPM-nya tidak ada.
Diserahkan kepada desa.
Bayangkan Desi, ada 73 ribu desa di Indonesia.
Dan mereka harus bikin proposal.
Siapa yang mau periksa proposal sebanyak 73 ribu?
Dan itu siapa yang mau periksa?
Jadi uangnya diberikan.
Tetapi they don't know how to spend the money.
Mereka karena mereka tidak punya kapasitas.
Bukan karena intensinya buruk.
Mereka juga takut kalau kemudian karena persoalan administrasi jadi masuk kasus korupsi.
Jadi butuh waktu sebelum kapasitas ini terjadi.
Padahal idenya baik.
Karena itu saya katakan adalah mungkin training dalam proses ini itu perlu dilakukan.
Kemudian yang kedua.
Mereka itu bagaimana dia mau berubah.
Punya kolateral.
Tidak punya kolateral.
Jadi salah satu, dan saya kira di dalam era seperti ini menjadi sangat penting.
Yang bisa menolong itu adalah digital technology.
Dengan mobile banking, dengan internet banking.
Di mana bank itu tidak perlu dibuat secara fisik di sana.
Transaction cost-nya bisa jadi lebih kecil.
Dan ini bisa membantu.
Karena kalau orang di desa, buat apa orang bikin bank kalau pinjamannya hanya 100 ribu?
Jadi financial technology itu akan membantu untuk mengurangi.
Jadi kalau menurut saya kita harus gunakan semua perangkat yang kita punya.
Mulai dari regulasinya, training orangnya.
Karena pada akhirnya yang paling menentukan itu adalah human capital.
Saya lihat memang pemerintah kelihatannya udah mulai mengarah ke sana.
Bahwa financial technology kita bisa pinjam.
Kita juga bisa meminjamkan dengan tanpa bertele.
Tele harus mengisi formulir, memiliki kolateral dan menjadi bankable atau tidak.
Biasanya kan kalau ke bank kan agak ribet ya untuk mendapatkan kredit.
Tapi saya lihat juga Presiden Jokowi mengatakan bahwa ya ingin membuat lebih banyak masyarakat atau rakyat bankable.
Salah satunya memberikan semacam kolateral dalam bentuk sertifikat tanah.
Jadi ada redistribusi dari tanah-tanah yang bisa disertifikatkan.
Khususnya untuk misalnya masyarakat adat atau rakyat yang selama ini tidak memiliki akses terhadap.
Termasuk juga mungkin ya itu membuat lebih mudah lagi bagi institusi institusi memberikan mereka pinjaman.
Menurut Anda bagaimana?
Ini sebetulnya langkah yang baik tuh ada seorang ekonom namanya Hernando de Soto.
Dia kasih contoh yang mudah ya.
Jadi kalau kita masuk ke pekarangan orang, itu kalau di luar itu yang suka jaga di pekarangan biasanya anjing.
Jadi dia bilang bahwa anjing pun mengerti mengenai property right.
Jadi kalau orang masuk, nah property right ini bisa digunakan sebagai kolateral.
Jadi kalau orang dagang itu apa namanya gerobaknya dijadikan kolateral.
Jadi kalau pemerintah mau lakukan hal seperti ini, itu sangat baik.
Karena esensinya mungkin begini, Desi.
Yang membuat orang miskin itu bukan karena mereka tidak punya barang.
Tetapi ketidakmampuan melakukan aktivitas membuat orang menjadi miskin.
Jadi kalau aksesnya diberikan, saya kira itu akan sangat membantu.
Di dalam perbaikan apa namanya untuk kehidupan dari masyarakat kita.
Iya, yang misalnya usaha mikro bisa menjadi usaha kecil.
Dan usaha kecil bisa menjadi usaha menengah ya.
Menurut Bung Dede, ini seberapa penting lah bagi Indonesia itu untuk menciptakan perekonomian yang inklusif.
Tapi seberapa bisa betul betul kita lakukan dalam jangka.
Waktu yang cukup pendek, apalagi karena kita hanya beberapa tahun lagi misalnya pemerintahan ini.
Ini saya kira pertanyaan yang penting ya.
Kalau kita melihat apa yang terjadi kemenangan Trump di Amerika.
Kemudian situasi di Greece.
Ada semacam ketidakpuasan yang tinggi terhadap globalisasi.
Dan ini isu yang paling besar itu berkaitan dengan pembangunan yang sebetulnya tidak dirasakan.
yang diberasakan oleh sebagian besar masyarakat
Gapnya antara yang sangat kaya itu semakin besar ya dengan yang.
Nah, ini isu inequality bukan hanya unik di Indonesia.
Dia terjadi di hampir semua negara di dunia.
Karena itu saya kira memang intervensi pemerintah di dalam rangka untuk mengurangi kesenjangan.
Ini adalah langkah yang sangat penting.
Kembali lagi kalau ditanya caranya.
Saya pikir yang paling penting adalah memberikan akses.
Akses terutama kesehatan dan pendidikan.
Karena cara yang paling efektif untuk membuat orang keluar dari kemiskinan itu adalah pendidikan.
Kalau orang dia sekolah, dia akan punya income yang lebih baik.
Jadi penyediaan akses pendidikan itu harus yang utama.
Kemudian akses kepada keuangan yang disebut sebagai financial inclusion.
Kemudian juga kesehatan.
Jadi kalau kita fokus pada isu ini, saya kira baik.
Dan ini sebetulnya di APBN langkah ke sana sudah ada.
Tinggal nanti detailnya di dalam project.
Itu kita perlu bicara jauh lebih.
Kuncinya implementasinya lah.
Istilahnya. Kita istirahat, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan pembahasan mengenai pertumbuhan ekonomi Indonesia serta pengaruh perekonomian global.
Saya ditemani oleh Dede Hatib Basri yang sekarang cukup sibuk mengajar di ANU ya.
Menyenangkan, Bung Dede?
Kembali ke dunia akademik selalu menyenangkan.
Apa yang diajarkan persisnya?
Ekonomi Indonesia khususnya?
Sebetulnya bukan kelas tertentu.

tapi indonesia itu adalah kelas tertentu
Adalah case study yang menarik ya.
Bagaimana kita waktu itu selamat dari taper tantrum.
Juga contoh kasus yang menarik.
Karena kalau orang mau lakukan reform itu seolah olah berharap bahwa institusi politiknya beres.
Indonesia itu kan kita jauh dari sempurna.
Tapi even at the given constraint, apa yang tetap bisa dilakukan?
Dan kalau kita lihat ada krisis ekonomi global dari tahun 2008, Indonesia lumayan ya.
Kita masih banyak belajar ya.
Dari krisis yang kita alami pada tahun 98 misalnya.
Nah, kita memang menginginkan pertumbuhan yang sangat baik.
Kalau dibanding dengan pertumbuhan di tempat lain ya kita masih syukur ya.
Kita memiliki pertemuan itu.
Saya masih ingat ya dulu ya, Bung Dede.
China itu double digit misalnya.
India sampai 8 atau 9.
Nah, tadi kita sempat membahas pentingnya pertumbuhan.
Tapi yang lebih penting lagi itu.
Adalah kualitas dari pertumbuhan itu.
Di mana pemerataan, pengurangan gap atau inilah antara yang miskin sama yang kaya itu sekarang kan semakin lebar.
Bukan saja di Indonesia tapi di negara negara barat termasuk Amerika Serikat dan juga Eropa.
Anda sendiri melihat bagaimana dengan adanya Donald Trump dengan sangat ini proteksionis ya.
Yang keluar dari ke.
Dari beliau kebijakan kebijakannya dan juga kebijakan Brexit.
Dan mungkin juga tahun ini beberapa negara di Uni Eropa akan lebih memilih untuk memproteksi dirinya.
Ketimbang melakukan partnering dalam bentuk perdagangan global.
Ini gejala yang mengkhawatirkan.
Sebelum saya bicara mengenai Trump ya.
Saya mau kasih sedikit observasi mengenai inequality yang terjadi di negara maju dengan Indonesia ya.
Kalau lihat anak muda di Amerika.
Optimismenya terhadap masa depan mungkin tidak setinggi negara-negara yang punya demographic bonus seperti Indonesia.
Karena mereka melihat bahwa dengan penduduk usia tua yang semakin tinggi.
Kesenjangan yang terjadi.
Itu harapan untuk lebih baik tidak terlalu banyak.
Karena itu anger, ya.
Itu kita bisa lihat terjadi di Inggris, ya.
Di Eropa, di Amerika.
Tetapi harapan itu ada di Asia.
Karena kalau kita lihat penduduk muda.
Terutama kalau Anda ngomong dengan mereka yang di startup.
Itu mereka bisa lihat masa depan yang jauh lebih baik.
Jadi dalam hal itu saya masih cukup optimistik bahwa negara berkembang bisa punya kesempatan untuk memperbaiki inequality.
Kita masih menjadi driver untuk growth ya.
Jadi masih ada ruang di mana orang itu bisa punya income lebih baik.
Sementara di Amerika situasinya terbalik.
Di dalam situasi ini Trump datang dengan sebuah agenda.
Yang mungkin itu memang.
Ditunggu banyak orang.
Karena mereka melihat kekhawatiran terhadap situasi global.
Sehingga isu dari proteksionisme.
Itu menjadi isu yang populer.
Tidak hanya di Amerika.
Tetapi misalnya di Perancis kita lihat.
Le Pen menjadi sangat populer.
Nanti menang dalam pemilu Perancis ya tahun ini.
Di Belanda juga.
Itu juga jadi populer.
Jadi memang ada kecenderungan seperti itu.
Dan Trump datang dengan agenda itu.
Implikasinya ini saya kira tidak sederhana.
Karena tiga negara terbesar yang menjadi pengimpor terbesar di dunia itu adalah Amerika.
China ada di dalam kesulitan.
European Union ada dalam kesulitan.
Kalau kemudian Amerika menjadi proteksionis.
Maka locomotive of trade dari global itu akan menghilang.
Nah, pertanyaannya adalah.
Kalau tidak terjadi perdagangan.
Ini barang ekspor mau dibuang ke mana?
China mungkin akan kirim barangnya ke Indonesia.
Sehingga barang akan masuk ke sini.
Ini akan jadi.
Dumping ground ya.
Dan tiap negara itu akan menjadi proteksionis.
Kita tahu pengalaman tahun 30 dengan policy seperti ini.
Yang terjadi adalah global growth menjadi shrinking.
Kemudian yang kedua.
Trump ingin memperbaiki ekonomi Amerika.
Yang akan dia lakukan adalah dia akan cut pajak.
Implikasi dari ini adalah.
Defisit di Amerika akan meningkat.
Dan tingkat bunga akan naik.
Sehingga uang dari negara berkembang itu akan kembali ke Amerika.
Jadi saya nggak akan terlalu terkejut.
Misalnya ada pressure pada rupiah.
Dulu kita sempat di 13.000, sekarang 13.500-an.
Gradually akan mengarah ke sana.
Nah, hal-hal seperti ini.
Ini harus diantisipasi.
Dan buat saya sebetulnya jawabannya adalah Asia.
Karena growth masih ada di sini.
Penduduknya relatif muda.
Juga masih ada di sini.
Tapi sejauh mana Indonesia sendiri Anda melihat resilient?
Atau cukup inilah.
Cukup tegar lah.
Cukup kuat untuk menghadapi.
Begitu banyaknya tantangan tantangan yang.
Untuk tahun ini mungkin tidak akan segera berakhir ya.
Kalau pengalaman dari.
Pada waktu itu global growth plummeted ya.
Selama dari fiscal policy-nya.
Daya beli bisa dijaga.
Ya, kalau bisa lebih ya.
Tapi untuk capital flow.
Janet Yellen meningkatkan suku bunga lagi.
Kita cukup rentan.
Tampaknya ini sudah diantisipasi.
Sehingga pasar juga sudah mulai menyesuaikan diri.
Saya kira market sudah mengantisipasi ini.
Jadi pelemahan rupiah sebetulnya adalah bagian dari antisipasi.
Kita lihat Eropa itu tingkat bunganya negatif sekarang.
Jepang itu.
Jepang juga negative growth. Ya.
Institutional investor itu tidak mungkin menempatkan uangnya di dalam return yang negatif.
Dia pasti akan cari return yang relatif tinggi.
Dan Indonesia dengan growth yang ada.
Sebetulnya masih cukup menarik.
Sehingga kalau toh terjadi outflow.
Saya kira situasi kita tidak akan seburuk seperti yang terjadi.
sembilan puluh delapan atau dua ribu delapan
Tapi dibandingkan dengan negara negara tetangga kita di Asia.
Ya, karena kita kan harus berkompetisi juga sama mereka.
Apalagi kalau Asia masih di.
Merupakan harapan lah dari pertumbuhan global ini.
Sementara ya bagaimana persepsi terhadap Indonesia?
Kita lihat pemerintah berantem dengan JP Morgan.
Ini Anda melihat bagaimana sih kita sebenarnya di mata para investor?
Kalau soal mengenai analisis tentu orang bisa.
Tapi yang saya mau bilang begini.
Tetapi bagian lain di dunia itu jauh lebih buruk dibanding kita.

Russia is in trouble.
Jadi despite orang komplain mengenai Indonesia.
Kalau dia mau mengharapkan return.
Indonesia is one of the least unattractive countries now.
Ini mengenai tahun 2017 ini.
Apalagi kita sudah sebut fenomena Trump, Brexit dan lain sebagainya.
Apa yang kita bisa pelajari mengenai capitalism?
Apakah ini semacam orang sudah mulai sinis terhadap globalisasi?
Atau apakah salah kita menyalahkan capitalism dan globalization?
Karena sekarang apalagi dengan teknologi.
Mau tidak mau ya kita connected ya.
Kita sudah terhubung satu sama lain.
Kita tidak bisa saling mengkotak-kotakan diri.
Mengunci diri dan membangun dinding dinding.
Itu sudah tidak mungkin kan?
Globalisasi itu sesuatu yang tidak bisa dihindari.
Tetapi pertanyaannya ini saya quote satu profesor dari Harvard.
Ini yang jadi masalah adalah kadang-kadang pendukung globalisasinya ini terlalu bersemangat.
Sehingga bisa menganggap bahwa itu bisa dilakukan di dalam sebuah arena yang.
Tidak ada isu politik.
Tidak ada isu kesenjangan.
Jadi kalau buat saya sebetulnya adalah.
Ada yang kalah akibat globalisasi.
Bagaimana pemerintah bisa memberikan kompensasi.
Dan menjaga mereka.
Yang terkena dampak negatif dari globalisasi.
Tetap peran negara itu dibutuhkan.
Di dalam perlindungan basic needs.
Pada saat yang lain misalnya.
Memang isu-isu yang berkaitan dengan globalisasi.
Dan pertumbuhan penting.
Tapi lebih penting lagi.
Pertumbuhan yang inklusif.
Kalau tidak akan terjadi backlash.
Yang kita lihat selama ini ya.
Justru menciptakan pemimpin pemimpin.
Yang mungkin mereka tidak demokratis.
Atau menciptakan iklim yang globalisasi.
Atau perdagangan yang semakin berantem ya.
Terima kasih banyak.
Selamat ini mengajar di ANU ya.
Murid-muridnya, mahasiswanya cemerlang cemerlang.
Anak-anak Indonesia pinter-pinter.
Memang perlambatan ekonomi global dan dinamika perekonomian dalam negeri.
Membuat Indonesia membutuhkan waktu lebih lama ya.
Untuk memacu pertumbuhan ekonomi ke tingkat yang lebih tinggi.
Nah, untuk menghadapinya mau tidak mau.
Semua sektor perekonomian harus melakukan penyesuaian.
Yang kita sebut the new normal ya.
Agar tetap tumbuh maksimal.
Di tengah keterbatasan dan ketidakpastian.
Percepatan pembangunan infrastruktur serta iklim usaha yang baik.
Harus didukung dengan keseriusan menjalankan berbagai kebijakan.
Pemerintah juga harus menetapkan target perekonomian yang realistis.
Untuk mengantisipasi berbagai situasi.
Dan tentu saja untuk menciptakan pertumbuhan dan perekonomian kita yang inklusif ya.
Nah, saksikan kembali Insight besok.
Sampai jumpa dan bye-bye.